Kayak gitu, ngeliat mantannya yang baru aja putus udah jalan aja sama cowok lain. Aigo, kenapa jadi ribet kayak gini? Gue harus gimana sekarang? Semua orang pada mojokin gue. Kalian semua ngapain di sini?
Pakai acara nyundukin Rara segala.
Eh, denger ya.
Ini itu pribadinya Rara.
Ngerti kata privasi gak?
Kalau nggak ngerti cari di kamus.
Lagian kalau gak pergi dari sini gue panggil Pak Togar nih.
Oh iya, mau dipanggil Pak Togar.
Lo tau apa?
Lo kan cuma anak baru.
Masalahnya Rara ini bukan urusan pribadi.
Soalnya menyangkut Davin anak kelas IPS.
Ini tuh masih ada kaitannya sama anak IPS.
Lo itu harus.
Tahu diri dong, Ra.
Sementara lo masih kasih harapan ke Davin.
Ya kan? Bener gak?
Sok kecakepan lo, Ra.
Bisa udah gak?
Kayak di pasar tuh gak ribut banget kalian.
Itu jangan gampang percaya sama cuma dari video yang cuma setengah doang.
Emang kalian lihat apa kejadiannya kayak gimana?
Yaudah mendingan balik.
Kita juga nggak langsung percaya.
Ya makanya kita langsung nanya sama dia.
Tapi dia hanya diam doang.
Makanya jelasin dong, Ra.
Gak berani jawab kan?
Sama Kak Vero.
Atau enggak aja susah banget sih, Ra. Beneran gak sih lo?
beneran gak sih
Kalian sadar gak sih?
Kalian itu bukan nanya.
Kalian itu nyundutin.
Lagian apa salahnya kalau si Rara gak mau jawab?
Ini gue tanya lagi nih. Jawab.
Kalau emang beneran Rara gak PDKT, harusnya Davin sama Kak Vero gak mungkin berantem dong.
Ya emang kalau mereka berantem karena masalah lain kenapa?
Ini kenapa sih? Jangan-jangan kalian yang suka kali ya?
Iya, makanya dari tadi.
Ya udah diemin aja, Ra. Mereka tuh emang kayak gitu, kebiasaan main di pasar.
Emang dasarnya si Rara ini maruk.
Iya kan?
Mama e, parampuan IPA itu toh sudah kayak selebriti yang lagi naik daun.
Dia dikerumuni banyak orang toh.
Ya wajar lah, Div.
Pasti anak IPA IPS kepo banget sama apa yang sebenarnya terjadi sama dia.
Kasian banget ya Rara. Sampai heboh kayak gitu.
Sekarang Rara jadi kena masalah kayak gini.
Kalau aja kemarin gue gak kebawa emosi.
Semuanya pasti nggak bakal serumit ini.
Gue harus bantu Rara buat lepas dari masalah ini.
Sebelumnya saya minta maaf sama kalian semua.
Sampai-sampai saya terlibat dengan perkelahian.
Dengan salah satu murid anak IPS.
Jangan pernah salahin Rara.
Karena Rara tidak salah sama sekali.
Orang yang menyukai Rara adalah saya.
Saya sedang mengincar Rara untuk jadi pacar saya.
Sampai saat ini Rara belum suka sama saya.
Saya sedang berusaha untuk Rara move on dengan Davin.
Oh, ternyata yang selama ini suka sama Rara itu Kak Vero.
Kok bisa sih? Padahal kan Kak Vero ganteng, keren.
Kenapa juga sukanya malah sama Rara?
Davin juga gak kalah keren kok.
Tapi kenapa bucinnya sama Rara?
Mending gue ke mana-mana kali.
Faktor perkelahian saya dengan Davin itu faktor perasaan cemburu.
Saya minta tolong sama kalian semua.
Jangan pernah salahin Rara.
Tolong support hubungan kita berdua.
Toh kalau kita pacaran.
Hubungan kita tidak melanggar peraturan IPA IPS kan?
Iya sih, mendingan sama Kak Vero.
Harusnya Rara sama Davin gak berhubungan lagi, ya kan?
Iya sih, Ra, tapi lo harusnya tegas sama Davin.
Biar dia gak ngerasa kalau dia tuh bisa balik lagi sama lo.
Udah deh, mendingan lo jadian aja sama Kak Vero.
Saat kayak gini, Kak Vero yang lebih dulu ngelindungin Rara.
Pasti sekarang Rara ngerasa gua nggak berguna.
Apa sekarang gue udah bener-bener udah gak punya kesempatan buat balik sama Rara?
Kasian Davin, pasti sekarang dia kecewa banget.
Davin, beta harap ale ikhlas ya. Tarima Rara pacaran dengan Kaka Vero.
Ini adalah jalan terbaik, kawan.
Karena tidak mungkin toh warga negara IPA dengan warga negara IPS itu bersama.
Dan ale harus tahu, dari dolo.
Dua negara ini selalu berada pada jalur yang berseberangan.
Jadi tidak akan ada sejarah negara IPA dan IPS itu bersatu, kawan.
Jadi ale sebagai warga negara IPS yang baik.
Beta harap sekali ale taati saja peraturan yang ada.
Kalau Rara bisa dapetin orang kayak Vero.
Gue yakin lo pasti bisa dapetin cewek yang lebih baik dari Rara.
Move on dong, Vin. Gue ngerasain kok apa yang lo rasain.
Tapi buktinya gue bisa kok ngelupain perasaan gue ke Budi.
Gue tau banget lo lagi sedih sekarang.
Tapi lo tenang aja ya, kita semua ada buat lo.
lo buat apa
Lo boleh sedih, tapi jangan berlarut-larut.
Tugas anak SMA kan cuma belajar.
Jadi lo pasti bisa.